Nama saya Dede Kurniawan, saya petani milenial Muara, Desa Muara, Kecamatan Cilame Wetan, Kabupaten Karawang.
Umur saya 26 tahun.
Saya dari SMA tuh disekolahin di SMKN Pertanian.
Sampai kuliah saya ngambil Fakultas Pertanian di Agroteknologi.
Sampai lulus saya pun nggak kerja, nggak apa, saya menerusin.
Dari kampung pergi ke kota, balik lagi ke kampung untuk membangun desa ini di bidang pertaniannya.
Mungkin petani muda sekarang tuh emang agak susah.
Lebih baik kerja di kantoran, di perusahaan.
Untuk terjun ke petani itu emang agak susah. Cuma.
Ya mungkin faktornya gengsi, Pak.
Gengsi lah, kotor gitu, dekil gitu kan, hitam gitu.
Kalau kerja di pabrik itu kan penghasilan sudah tahu.
Jelas gitu, misalkan gaji satu bulan segini.
Kalau petani kan gimana hasil kita tanamnya hasilnya bagus ya.
Kita penghasilan malah lebih banyak kita daripada hasil itu.
Contohnya kita tanam melon, kita sekitar 1.000 tanaman misalkan.
Satu pohon misalkan hitung rata-ratanya 1 kilo.
Kalau 1.000 aja udah 1 ton, 1 ton dengan harga 18.000 kita ngejual.
Udah 18 juta, Pak.
Sebenarnya keuntungan pertanian itu bagus sih.
Kalau kita bisa gitu pengolahan tanahnya ini.
emang langsung jadi petani sama wanita ga ada ambil
Untuk meningkatkan produksi, cuma tidak berkelanjutan.
Mungkin 30 tahun kemudian atau ya mungkin sekarang ini.
Tanah kita udah sakit kan, susah untuk diperbaiki.
Memang kalau sekarang penghasilan.
Emang sekarang sudah secara teknologi.
Traktor kita udah mulai secara teknologi.
Zaman dulu mungkin pakai pacul.
Cuman kalau zaman dulu itu.
Kita tuh nggak ada penyakit, hama dan penyakit ada.
Sekarang mah kayak model orang serangan sampai Haberbrunn.
Sampai kebakar berapa ratus hektar gitu.
Karena terlalu banyak pupuk kimia-kimia.
Jadi si hama itu udah resistensi. Nih, saya lagi urut.
Ya mungkin sekarang pemerintah itu cobalah.
Kita sebagai petani muda.
Bisa pemerintah itu.
Kita ada bantuan tentang teknologi-teknologi untuk kami.
Agar kami itu jangan mengikuti alur.
Seperti petani konvensional zaman dulu.
Ayo kita berjuang.
Karena petani itu apa? Pejuang pangan.
Kalau bukan kita yang tanam, siapa lagi?
Kita itu sebagai generasi petani muda.
Ayo kita bekerja untuk bertani.
Rame-rame biar ada penerus generasi.
Jadi kalau kita petani muda itu kuat.
Itu nggak ada ini, jadi pembangunan itu mungkin ini.
Sekarang itu kalau petaninya lemah.
Mungkin dibikin semua lahan kita itu dibikin bangunan atau apa.
Ayolah kita berjuang bersama untuk ketahanan pangan kita di Indonesia.